Tak cukup hanya memproduksi tempe dan keripik tempe, sejumlah warga juga memproduksi stik mendol.
Bukan sebagai angkutan umum, melainkan memberikan jasa sewa bagi para pedagang pasar.
Mengidentifikasi itu bisa melihat dari seluruh perspektif.
Ya, kurang lebih begitu ya. Artinya di dalam surat edaran Menteri Ketenagakerjaan yang hari ini kita sudah keluarkan.
Memberikan pertimbangan penting bagi Bapak untuk memutuskan oke atau tidak?
Maka semua ikhtiar mesti kita lakukan.
Melihat perjalanan Bapak dari kecil hingga saat ini, peran ibu juga cukup penting dalam hidup seorang Pak Mardiono.
Asumsi Naya saja, apakah ini mengandung filosofi atau tidak.
Kayak hari-hari dengan jadwal yang padat.
Solusinya adalah yang paling tepat dengan desain seperti ini.
Bersanding dengan aneka jajan pasar.
Namun dengan menyewa, orang tua hanya perlu membayar mulai dari Rp300.000.
Skema ini yang dirancang untuk memberikan layanan dukungan kepada penyandang disabilitas.
Nah, ketika mereka melakukan aksi anarkis, vandalis, merusak fasilitas umum atau mencederai sportivitas dan fair play, maka kartu anggota itu dicabut, tidak boleh menyaksikan pertandingan sepak bola.
Oh, beda-beda sih, lama banget. Kalau aku kan kayak ada setback kan.
Sudah selayaknya rupiah sebagai alat pembayaran yang sah harus dihormati dan dibanggakan oleh kita semua.
Menurut Abdurrahman Sasradiningrat, budayawan sekaligus keturunan ke-6 Sultan Sumenep, Abdurrahman Pakunataningrat.
Nanti atau dengan nenek-nenek itu ada nini-nini, aki-aki, Niki Band, dia orang-orang tua yang udah lansia gitu.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Pengelola Blok A Pasar Tanah Abang Heri Supriyatna menyebutkan,
Tahun 2017 tercatat ada sebanyak 599 unit angkot menjadi sekitar 314 di tahun 2018.
Iya, dan ini kalau biasanya kalau pulau kan cukup gersang.
It's a sustainable luxury resort. Dan sudah diakui oleh WWF Indonesia dan juga sudah diakui oleh dunia.
Saya dapat bocoran, Bu Nika suka banget sama menu yang ini.